Kalian teh mau bawa Rambo ke mana? Waduh, udah bukan urusan kalian. Kita tuh mau bantuin Haikal.
Tahu? Tahu. Haikal salah. Ngapain dibantuin? Iya. Kata siapa Haikal wrong, ha? Justru Haikal itu.
Berjasa di pesantren ini, tau enggak? Berjasa apaan? Justru kalian itu tuh ditipu sama si Haikal.
Waduh, Haikal itu bukan penipu. Kalau kalian nggak mau ngebantu, ya udah jangan nyalahin Haikal. Gimana?
Sih, tahu udah minggir, minggir, minggir. Nak, kamu kenapa, Nak? Saya nggak bisa dijewer Pak RT. Saya pernah hampir mati gara-gara dijewer. Ini Papski lo yang.

Papski digituin, bukannya nolong malah nakut-nakutin. Ih, bisa gawat ini. Kamu biar sembuh.
Dikasih apa? Dikasih makan biar perutnya kenyang terus. Jangan lupa makanannya harus.
Bergizi. Sip. Harus enak juga. Sip. Kalau nggak enak saya nggak mau makan. Sip. Sambalnya dipisah ya, Bang. Sip.
Wawan, Toge, tolong kamu ambilin makanan yang udah Papski siapin. Cepetan.
Siap, Pak. Ayo. Makasih. Oh, waduh, iya sama-sama. Aduh, buruan, Wan, buruan.
Keadaan si Haikal mengkhawatirkan.
Bantuan ke siapa kek?
Haikal diapain di dalam?
Pokoknya teh ngeri banget deh. Kita enggak mampu ngelawannya.
Kalian tetap di sini jaga 2P.
Perhatikan dan pantau.
Mang Emen pergi dulu cari bantuan.
Hahaha, aku nikmatin dulu nih makan enak di sini.
Di pesantren makanannya begitu-begitu aja.
Habis ini baru aku kerjain lagi Pak RT.
Makan yang banyak biar cepet sembuh.
Tolong saya.
Ketawanya dikit doang soalnya makannya belum.
Ya udah makan lagi yang banyak.
ayo ya cepat sembuh ya
Udah biarin aja.
Si Haikal di rumah Pak RT.
Biar dia teh tahu rasa.
Aku punya ide.
Kalau si Haikal bikin rusuh di rumahnya Pak RT.
Terus hukumannya jadi bertambah.
Emang dari dulu setuju.
Emang tadi aku bilang apa?
Haikal sekarang gimana?
Tadi kan udah dibilangin.
Aduh, ada apaan sih?
Kamu ini ya berani-beraninya.
Aku tuh bukannya tega loh.
Kalau kita tuh nolongin Haikal.
Tadi aja udah diuber-uber.
Supaya Haikal bisa kabur dengan selamat.

Waluyo.
Jidatku.
itu itu yang bagus
Oh iya, itu ide yang bagus.
Kayak ada yang manggil.
Udah lah ube gak usah diparkirin.
Iya, itu maksudnya.
Ya maklum aja lah.
Saya kan Ustadz Musa yang muantap dan santuy.
Udah cuekin aja.
Ada apaan, men?
Haikal di bandara sama Pak RT.
Disandra sama Pak RT.
Ban dalam kalian pada bandara.
Udah gini deh.
Mending Emem pulang aja ya.
Kesian tuh mukanya happy banget kelihatannya.
Capek, ini capek, Ustadz.
Wah, nggak ada bedanya soalnya.
Ustadz, mendingan Emen yang bawa motor.
Kita langsung ke rumah Pak RT Pian.
Ini saya mau turun.
Yaudah, men.
Titip motor ya, men.
Udah, Ube juga turun dong.
Kok ada yang aneh nih, Be.
Orang tuh kalau ketabrak, kalau nggak jatuh, guling-guling, ini kok ketabrak ngilang ya, Be?
Kamu kenapa sih selalu ngerem mendadak?
Udah diem.
Tuh, tuh, tuh. Apa? Aduh, pinter banget. Ayo, ayo.
Di sini terus-terus. Wah. Si Waluyo sama Soleh lagi ngapain ya? Iya tuh. Ngapain ya bawa-bawa si Rambo?
Kalian teh mau bawa rampok mana? Waduh, udah bukan urusan kalian. Kita tuh mau bantuin Haikal.
Tahu, tahu. Haikal salah. Ngapain dibantuin? Iya. Kata siapa Haikal wrong, ha? Justru Haikal itu.
Berjasa di pesantren ini, tau enggak? Berjasa apaan? Justru kalian itu tuh ditipu sama si Haikal.
Waduh, Haikal itu bukan penipu. Kalau kalian nggak mau ngebantu, ya udah jangan nyalahin Haikal. Gimana?
Udah kalau gitu, kalau kamu mau ngurusin sapi yang namanya Rambo ini nih, ambil, cepetan.
Nih, bantuin juga. Aduh, ini gimana sih nih kok? Tahu nih, nih, nih, nih, nih. Ayo kita bawa ramuannya.